Kalau orang masak susuk itu.
Macem-macem, ada yang di bibir.
Ada yang di jidat.
Ada yang di hidung, bahkan ada yang di pantat.
Biar goyangannya bahenol.
Kalau gue sih mesti bersyukur.
Sebab Tuhan memberi bibir gue yang begini.
Yang begini seksi kayak Mick Jagger.
Lu juga kan gue turunin tuh.
Bibir lu jeding begitu kan?
Nya tuh gimana sih?
Nggak lucu tau. Wah, lu.
Ah, Daddy merasa.
Ya udah, Bang Paul.
Yang dulu-dulu nggak usah diinget-inget lagi.
Sekarang kita mikirin ke depannya.
Pokoknya Daddy harus bawa.
Aku semuanya ke rumah Daddy.
Soalnya aku udah gak betah tinggal di sini.
Daddy mau bawa kamu dan ibu kamu.
Ke rumah Daddy.
Tapi tadi belum ada kesempatan ngomong sama.
Safira dan Era.
Tentang ya ini.
Dan yang parahnya,
Daddy selingkuh sama ibu kamu.
supaya laptop dari bride dan besar
Blag aja, nggak pakai otak.
Aja, awas ya. Ntar kalau
Ketahuan dia tuh yang rebut abang dari saya. Ya.
Daddy. Pokoknya Daddy harus bawa aku sama Nyak ke rumah Daddy.
Hei Laura, kita tuh mesti bersyukur.
Jelek-jelek begini nggak rumah kita. Kita tidak kontrak, tahu nggak?
Selalu tahu aja.
Eh, lu belagu banget sih pengen pindah-pindah.
Kalau cakep-cakep punya orang buat apa?
Sorry Laura, Daddy harus pulang ya.
Jadi, jangan pulang sekarang.
Mendingan sahur sama kita.
Sorry Laura, justru Daddy harus pulang sebelum sahur.
Kita jadinya kerampokan.
Gara-gara aku sih bokap.
Mana aku tahu si Dina itu perampok.
Terus kita gimana?
Mau jadi gelandangan?
Oh, jadi Tarzan kota?
Dari dulu emang Tarzan.
Eh, bokap, denger ya.
Aku dari awal, aku tuh udah ngasrek.
Aku nggak suka.
Si Dina itu tampung di sini.
Bokapnya aja yang mau nambung dari sini.
Siapa sekarang, Sela? Hah?
Sekarang siapa yang salah?
Enak aja kamu nyalahin bapak.
Siapa yang bawa dia ke sini?
Kalau kamu nggak bawa dia sini, Bapak kan nggak kenal.
Gak mungkin Bapak nampung dia.
Eh, bokap, denger ya.
Siapa yang suka genit sama Dina?
Bapak genit itu wajar, Bapak ini duda.
Kalau dia mau, kan jadi mbokmu.
Bokap, denger ya.
Terus sekarang gimana?
Sekarang bokap masih mau dia jadi mbokku? Mau?
Punya istri tukang rampok.
Terus sekarang udah terjadi gimana?
Pak, ada apa kok ribut-ribut?
Dia nih, hah? Dia nih. Dia yang tanggung jawab.
Eh, lu yang harus tanggung jawab, you know?
Lu harus tanggung jawab.
Gue tuh ke sini mau nyari Dina.
Eh, lu kayak nggak lihat? Kita tuh dirampok.
Hah? Dirampok? Siapa yang ngerampok?
Gerobak sayur. Kamu tahu nggak siapa yang ngerampok saya?
Saya nggak mau tahu.
Kamu harus ganti rugi semua yang dibawa sama perampok itu.
Kok saya ganti rugi, Pak?
Saya aja nyari kerjaan sama bapak.
Saya mana punya uang.
Kalau begitu, kamu masuk kamar pijat.
Dia masuk ke kamar pijit.
Masuk kamar pijet.
Aduh, gua kira di sini gue suruh mijet.
Pak, gantian dong, Pak.
Pokoknya kamu harus mijit terus aku sama anakku.
Lu pijitan lu dahsyat juga ya.
Ada bakat lu.
Iya, Pak. Udahan mijitnya.
Mulai besok kamu kerja ikut saya.
Jadi tukang pijet gantiin Dina.
Ya udah lu mijet siang, malam lu jadi hansip.
Udah nggak usah istirahat lu ah.
Oh, papi lagi malas ribut.
Tadi ada banyak pekerjaan di kantor.
Ini mau istirahat saja ya.
Papi mau istirahat ya?
Papi boleh istirahat ya.
Mulai detik ini, Papi tidur di luar.
Sampai batas waktu yang tidak ditentukan.
Your spring bed is outside.
Kok gitu sih, Mi? Why?
I don't care.
Pokoknya I want to make sure first.
Kalau kamu udah nggak ada lagi hubungan sama si Omas brengsek itu.
You sleep.
Outside. You sleep outside.
I don't care, Papi.
You go outside.
Kau.
Okay, you're standing in my way.
You go outside.
Bagaimana caranya ya saya bawa Omas dan Laura ke rumah ini ya?
Bagaimanapun juga saya harus.
Menebus kesalahan saya sama mereka.
Nyamuknya banyak banget sih.
Aku tuh bangga banget sama Nyak.
Udah mau deket sama Daddy lagi.
Nya udah berhasil dapetin Daddy.
Pokoknya aku seneng aja.
Punya jurus pamungkas.
Asal lu tahu aja, jurus pamungkas gua nggak lain, nggak bukan.
Nih, bibir seksi gua. Kenapa tuh si Paul kegila-gilaan?
Ya karena kegilaan bibir gua.
Bukannya kayak orang-orang pakai masang susuk lah macem-macem, ribet.
Kalau orang masak susuk itu macem-macem.
Ada yang di bibir, ada yang di jidat, ada yang di hidung.
Bahkan ada yang pantat kalau sinden.
Wah, biar goyangannya bahenol.
Cuman kalau gue sih mesti bersyukur.
Sebab Tuhan memberi bibir gue yang begini seksi.
Kayak Mick Jagger.
Lu juga kan gue turunin tuh, bibir lu jeding begitu kan.
Nya tuh gimana sih?
Wah, lu gua kasih begitu bukan bersyukur, masih hahi-hahi aja.
Cuman gue juga sedih nih, Ra.
Kalau emang kagak ada Nek Gambreng tuh, bini mudanya.
Bapak lu pasti sahur di sini, Ra. Nggak bakal dibalik.
Iya, Nyak. Nyak, tenang aja.
Nanti di sekolah aku mau bikin perhitungan sama
Yang bener lo. Berani.
Nah itu baru anaknya.
Kalau perlu ntar gue jurusin, gue ajarin cetak cetak.
Gua cocol ya, lu raup tuh mukanya. Lu kobok-kobok.
Cewek kemarin anak tukang rebut laki orang.
Nih, lihat nih, gara-gara lo gue jadi kayak gini.
Gue kan udah bilang, gue nggak sengaja.
Ngebalas lo lah.
Kalau sampai satu sekolahan tahu kita punya satu bokap, gue balas lo.
Kalau lo berani macem-macem sama Laura, lo akan langsung berhadapan sama gue.
Keterlaluan banget sih tuh orang.
Laura, lo yang sabar ya.
Kenapa sih Era benci banget sama lo?
Emang lo ada masalah sama dia?
udah ga usah pikirin ga penting

Paling dia mau balas dendam karena kemarin ketabrak.
tapi soalnya dia mau bales dendam karena kemarin ketabrak

Ya, lu kan tahu dia orangnya emang agak aneh. Udah deh.
Tapi yang pasti gue mau bilang makasih ya.
Kita kan temenan, Ra.
Sama teman, gue pasti akan bantuin lo.
Heh, lo punya mata gak sih?
Jalan yang bener dong.
Gue enek banget sama si Laura.
Dia selalu aja punya malaikat pelindung yang lindungin dia.
Ya dialah, siapa lagi?
Terus lo mau apain dia sih?
Gue harus cari cara buat balas dendam sama tuh dua kurcaci.